Ribuan warga Sabtu pagi memadati Gedung Agung dalam open house yang digelar Presiden Joko Widodo di Istana Kepresiden Yogyakarta.
Selain berjabat tangan dengan Presiden, ribuan warga ini juga diperkenankan menikmati berbagai hidangan secara gratis.
Mereka berasal dari berbagai daerah dengan latar belakang pekerjaan beragam, mulai dari buru gendong hingga pamong praja.
Satu persatu mereka menginjakan kaki di istana, bersalaman dengan Presiden Joko Widodo dan berdiri di depan pintu.
Turut mendampingi istri Presiden Iriana serta Raja Keraton Yogyakarta Sri Sultan Hamengkubuwono X dan Permaisuri GKR Hemas.
Selain bisa bersalaman dengan presiden, sejumlah warga yang beruntung juga mendapatkan uang sebesar 100.000 yang diberikan langsung oleh istri Presiden Iriana.
Acara ini adalah open house pertama Presiden di Gedung Agung Yogyakarta.